Salah satu perbankan swasta di Indonesia memperkenalkan kampanye sekaligus dutanya.
Hal ini dilakukan sebagai bentuk komitmen demi mendorong pembangunan berkelanjutan.
Dalam mempertegas komitmennya, PT Bank Central Asia (BCA)
Meluncurkan kampanye melalui berbagai program pengembangan berkelanjutan.
Salah satu bank swasta di Indonesia ini meluncurkan kampanye Bukti Bakti BCA.
Yang ditujukan dapat memberikan dampak positif bagi segala aspek kehidupan masyarakat.
Termasuk pendidikan, kesehatan, lingkungan, serta budaya.
Pilarnya saya pikir sudah komprehensif ya.
Kita ada yang sifatnya ke individual tadi, seperti pendidikan, kesehatan, gitu ya.
Kemudian ada yang ke community dan ada ke environment.
Jadi pilar kita, kita tidak menambah, ada bakti pendidikan.
Bakti budaya, bakti kesehatan, bakti desa wisata, bakti lingkungan.
Peluncuran kampanye ditandai dengan pemutaran perdana video Bukti Bakti BCA.
Tak hanya itu saja, dalam peluncuran ini,
Bank BCA juga memperkenalkan Nicholas Saputra sebagai Duta Bakti BCA.
Kita merasa bahwa ada payung besar yang bernama Bakti Beca.
Mungkin teman-teman belum terlalu familiar.
Sehingga kami ingin menyampaikan Bakti BCA itu seperti apa pada hari ini.
Dan ini akan kami sosialisasikan secara konsisten dan lebih serius.
Selain untuk menjawab tantangan sosial yang dihadapi masyarakat,
Kampanye ini dilaksanakan demi menciptakan dampak positif.
Serta sebagai bentuk strategi edukasi perusahaan.
Untuk meningkatkan kesadaran dan keterlibatannya dalam memberikan pembangunan yang berkelanjutan.